Buat kamu nggak usah gratis.
Ih, apaan sih? Beneran?
Kapan sih gue pernah bohong sama kamu?
Ih, ya udah, makasih ya.
Heh, ngapain lo ngejogrok aja di rumah?
Iya, Mak. Ini Udin mau jalan.
Aduh, kenapa lama?
Maaf bang, saya lari sendiri.
Enggak, Bang, tapi beneran saya lari sendiri.
Salah, lo lari berdua sama gua.
Jadi dukunya berapa kilo, Mak?
Masa buat ustazah cuma dikasih sekilo?
Berarti 2 kilo.
Ya, makan juga.
Tati juga pengen, Mak.
Masa pakai duit emak semua?
Gak usah, Mak.
Pakai duit Bang Ojak aja.
Oh, seperti itu.
Ingat ya, sebelum Johor.
Pedes, cabein kuping.
Enggak, Mak. Ojak lagi pengen makan cabe.
Oh.
Seperti itu.
Tuh.
Ngapain?
Gue lagi berdiri.
Ih, apaan sih? Anak kecil juga tahu.
Mau jalan sekarang?
Ih, apaan sih? Aku mau pamit dulu sama Enya.
Wah, kamu telat. Nyak Udin baru aja jalan.
Kalau belinya 4 kilo.
Emang ada duitnya?
Yang 10 ribunya buat jajan.
Abang bawa makanan sama minuman dari rumah aja.
Nih, jangan lupa dukunya ya, Bang.
Duku Palembang ya, Bang.
Buat kamu nggak usah gratis.
Ih, apaan sih?
Kapan sih gue pernah bohong sama kamu?
Ih, ya udah, makasih ya.
Lu iri.
Mari Kang Tis.
Ih, apaan?
jangan lupa subscribe ya
Kok kamu lagi yang narik?
Yang tadi itu bukan narik.
Sendal gua pakai putus lagi.
Ya elah, apes amat gue ya.
Kapan punya waktu berdua?
Ngomongin masalah bunga.
Nanti ya, Bu.
Kalau Bapak udah selesai baca.
Bapak mau bikin paper buat seminar.
Memangnya berapa halaman lagi sih?
Berarti sebentar lagi.
Mertua gue lagi pengen banget buah duku.
Tapi duit gue kurang buat beli duku.
Saya mana punya duit, ini juga belum narik.
Bukan, maksud gua.
Ntar kalau ada penumpang biar gue dulu yang bawa.
Sampai duit gue cukup buat beli duku.
Jak, kata bapak saya.
Berilah kesempatan ngojek pada teman yang lebih membutuhkan.
Yang itu jatah gue juga.
Kok kamu lagi sih, Jak?
Buat gue dulu sampai duit gue.
Cukup buat beli duku.
Kata bapak saya, hidup itu nggak boleh serakah.
Kalau bapak lo ketemu mertua gue, pasti dia kalau ngomong begitu.
Abang tunggu di sini aja ya.
Bang, nunggu dulu ojak datang ya.
Abang jangan ke mana-mana ya.
Ya. Sini aja dulu.
Perasaan tadi ibu lihat bapak baca bukunya sudah hampir tamat.
Kalau yang tadi memang sudah tamat, Bu.
Nah, kalau yang ini baru Bapak mau mulai baca.
Malah belum Bapak baca, Bu.
Tuh, ojaknya udah datang.
Sok, silahkan naik.
Tis, makasih ya.
Ada si Mai.
Masa gua ketemu dia?